Saudara, petani blewah di Kabupaten Madiun, Jawa Timur mendulang di bulan Ramadan.
Permintaan buah blewah yang meningkat membuat harga buah blewah juga naik dari yang sebelumnya Rp5.000 menjadi Rp6.000 per kilogramnya.
Masa panen buah blewah yang bertepatan dengan bulan Ramadan menjadi berkah tersendiri petani blewah.
Salah satunya Setio Budi Utomo, petani blewah di Desa Singgahan, Kecamatan Kebonsari, Kabupaten Madiun, Jawa Timur.
Sebab permintaan blewah mengalami peningkatan sejak awal Ramadan.
Saat ini permintaan blewah untuk wilayah Karesidenan Madiun per hari bisa mencapai 2 ton dari sebelumnya hanya sekitar 1 ton saja.
Ramainya permintaan membuat petani kewalahan hingga tidak dapat memenuhi pesanan dari sejumlah kota di Jawa Timur.
Karena tingginya permintaan yang melebihi hasil panen.
Tidak hanya permintaan yang meningkat, harga blewah juga naik dari Rp5.000 menjadi Rp6.000.
Di tingkat konsumen bahkan bisa mencapai Rp8.000 per kilogramnya.
Untuk Ramadan ini permintaannya sangat luar biasa tinggi.
Karena kan petani banyak yang gagal tanam sih karena curah hujan yang tinggi.
Jadi produk blewah itu agak berkurang di pasaran.
Karena kita pedagang lokal aja itu masih kurang-kurang.
Jadi produk kita belum sampai lari ke daerah Jombang tadi.
Saat ini untuk lokal? Lokal saja sebenarnya masih kurang karena masih banyak daerah-daerah Jombang, dari Tuban, Bojonegoro malah masuk di Madiun sih.
Bulan Ramadan ini permintaan sampai berapa ton sih, Pak, untuk lokal?
Untuk loka itu per hari itu bisa 2 ton.
Di atas lahan seluas 2.500 meter persegi ini, Setio Budi menanam 5.000 tanaman blewah jenis blaster.
Baunya yang harum dan tingkat ketahanannya yang lebih lama membuat blewah jenis ini kini banyak dicari.
Diperkirakan hingga Lebaran nanti petani bisa panen hingga 6 kali dengan 1 ton buah blewah dalam sekali panen.
Tim Liputan Kompas TV Madiun.